Sorry banget ya, kita ngerjain nyokap tiri lo tuh kelewatan banget. Ya itu kan biar nyokap tiri lo tuh pulang ke rumah. Ya sebenarnya sih kita malu juga ngasih tahu ke lo, soalnya kita kebangetan banget ngerjain dia. Ya udah nggak apa-apa kok. Makasih ya. Oh ya, by the way, Cindy mana, Kal? Halo, Re. Sin, gue mau cerita deh. Tadi kan Surti cerita tuh sama gue. Dia bilang dia pernah disuruh sama Mahmud hapus fotonya.
Sama dia di HP-nya Angel. Lah, pembokat lo gimana cara ngotak-ngatik handphone Angel? Kalau itu sih panjang ceritanya deh.
Sin. Cuma yang gue bingung foto apa ya? Dan kenapa juga harus dihapus? Kenapa Boy nggak pernah cerita apa-apa ya sama gue? Duh, lama-lama Reva bakal tahu nih kalau Adriana mantannya Boy. Bisa bahaya buat hubungan dia sama Boy. Atau mendingan gue tanya sama Angel aja kali ya, Sin. Gimana menurut lo? Eh, jangan, jangan, jangan. Udah lo gak usah nanya sama Angel. Lo nanti kalau nanya sama Angel yang ada lo dapetnya itu nggak lain nggak bukan.
Lo ntar malah jadi berantem lagi sama Boy. Lo tau kan Angel tuh gak bisa dipercaya. Udah deh, pokoknya nanti urusan itu biar gue sama cewek-cewek aja nyelidikin, oke? Lo inget gak sih dulu tuh Angel pernah bikin Ian sama Meli putus. Kan itu emang licik banget. Udah deh, pokoknya lo jangan nanya apa-apa sama Angel ya. Iya sih. Yaudah deh. Oh iya, Sin, gue masih
Gimana lo bisa ketemu sama Mahmud.
Aduh, gue mesti jawab apa nih?
Sin, kali ini gue gak mau bercanda lagi ya.
Itu artinya lo, Haikal, dan yang lainnya emang bener-bener nyembunyiin sesuatu dari gue.
Gue bingung, Re, mau jawab gimana.
Kan kemarin tuh gue cuma ngikut-ngikut sama Haikal doang.
Jadi, duh, ini mumpung ada Haikal, gue tanya Haikal ya.
Reva nanya, kenapa kita bisa ketemu sama mamah mudanya dia?
Terus nyuruh dia pulang.
Sorry gak sengaja.
Eh, kalau lu disiapin jawabannya belum?
Aduh, ini sih nanti alamatnya bakalan ketahuan sama Reva.
Udah mendingan lu jawab aja.
Ini gue Haikal.
Gue bakal ceritain, tapi lo jangan marah ya.
Emangnya kenapa, Kal?
Yang kenal sama.
Dia sering nongkrongnya tuh entah sore, entah malam ya.
Kita nungguin di situ sampai kita ketemu.
Pas dia datang.
Kita langsung kerjain aja deh.
Sampai dia minta ampun.
Ada pembunuh berdarah dingin.
Itu kita yang kerjain.
Ini kita countdown. Gue akan terus gangguin lo.
Hidup bersama lo. Oh, Lisa, Lisa, Lisa, ada yang neror gue. Ada yang neror.
Gue siapa neror? Gue juga gak tahu siapa.
Oh, mungkin ada yang cinta banget sama lo.
Makanya lo untuk sementara ini.
Jangan keluar-keluar rumah sendiri dulu deh.
Mendingan lo di rumah aja dulu.
Untuk sementara ini aja.
Supaya lo lebih aman.
Tempatnya serem, ayo.
Iya, jadi gitu, Re.
Sorry banget ya.
Kita ngerjain nyokap tiri lo tuh kelewatan banget.
Ya itu kan biar nyokap tiri lo tuh pulang ke rumah.
Ya sebenarnya sih.
Kita malu juga ngasih tahu ke lo.
Kita kebangetan banget ngerjain dia.
Ya yaudah gak apa-apa kok.
Oh ya, Sin.
Terus masalah yang foto Boy sama Mahmud ada di hpnya Angel gimana?
Oh, itu tenang aja, nanti biar gue sama ciwi-ciwi yang nyelidikin.
Oke, lo percaya aja sama kita.
Pokoknya lo jangan tanya Angel apa pun.
Karena lo mesti inget-inget banget parah, Angel tuh pengen lo sama Boy tuh jadi jauh.
Gak jadi pacaran.
Iya, tenang aja.
Ternyata mereka gampang banget diadu domba.
Karena mereka itu nggak cocok jadi pemimpin.
Kita harus terus bikin Mondi dan Haikal bermusuhan.
Sampai klub anak jalanan bubar.
Semuanya, kalau gitu gue cabut dulu ya.
Itu aja info yang bisa gue kasih.
Lu sekarang udah benar-benar jadi Black Cobra sejati.
Sampaikan juga sama Ivan.
Gue salut sama lo berdua.
Karena kalian mau ngelakuin apa aja demi Black Cobra.
Dan gue yakin Black Cobra gak akan lama lagi bakal jadi geng yang disalutin sama semua geng motor yang ada.
Guys, kalau gitu gue cabut duluan ya.
Aduh ya, tapi gak bisa gitu dong, Boy.
Lo gak bisa cuma ngeredam Mondi gitu aja.
Lo tau Mondi salah.
Gue gak bisa negur gitu aja sih, Im.
Gue udah denger penjelasan dari Mondi.
Dan sekarang gue pengen denger penjelasan dari Haikal.
Apa bener lu yang mukul Mondi duluan?

Ya gue gak sengaja ribut sama Mondi, Boy.
Gara-garanya tuh Mondi berusaha buat ngelindungin gue mukul bocin.
Gue kesel banget sama bocin, Boy.
Ya lo kan tahu gue dari dulu.
Gue paling gak suka difitnah.
Gue lebih baik dipukul.
Gue yakin banget ini semua otaknya Ivan sama Bocin.
Mereka tuh sengaja kayak gini mau ngadu domba Haikal sama Mondi.
Ya mungkin lo bener.
Emang bocin tuh mau ngadu domba Haikal sama Mondi.
Cuman yang jadi masalah itu adalah emosi lo, Kal.
Lo kan sebagai ketua klub di anak jalanan.
Jadi lo harus bisa mengendalikan emosi lo, Kal.

Mau ngendalin anggota yang lain, teman-teman yang lain.
Sebaiknya lo minta maaf sama Mondi.
Lo gak bisa seenaknya nyuruh Haikal minta maaf sama Mondi.
Orang udah jelas Mondi yang salah.
Gue ngerti sih, mereka itu saudaranya Mondi.
Cuma juga Mondi harusnya inget.
Mondi mestinya sadar kalau mereka itu udah ngianatin anak jalanan.
Mereka udah keluar dari kita.
Terus mereka gabung sama Black Cobra.
Ya harusnya Mondi gak boleh terlalu ngebelain mereka lah.
Iya, lo bener, Sin.
Tapi bagaimanapun juga.
Di klub aja ini kan udah punya peraturan.
Dan peraturannya itu udah jelas.
Siapa yang mukul duluan, dia yang harus minta maaf.